Berlutut di hadapanku.
Atau kau akan mati di tanganku.
Aku dilahirkan bukan menjadi penakut, Kuranda Geni.
Siapa kalian?
Aku Raja Karang Sedana.
Hentikan semua ini.
Kita tidak usah susah-susah mendatangi dia.
Dia yang sudah mendatangi kita.
Untuk memberikan nyawanya.
Berani-beraninya menghalangi rombongan kami.
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Tapi aku sengaja menghadangmu.
Karena aku
Ingin menawarkan wilayah yang lebih luas lagi.
Wilayah yang lebih luas daripada wilayah Werdi Kedayun saat ini.
Bergabunglah denganku, Kisanak.
Untuk memberontak kepada Pajajaran.
Maka kau akan mendapatkan wilayah itu.
Aku adalah Kuranda Geni.
Berani-beraninya kau masuk ke istanaku tanpa permisi.
Aku calon penguasa Pajajaran.
Raja di Raja Tanah Pasundan.
Kau salah orang, Kuranda Geni.
Aku Raja Ujung Kidul.
Akan memberontak pada Raja Pajajaran.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Nyalimu besar sekali.
Masih belum ada apa-apanya.
Dengan ilmu yang aku

Ilmu kau hanya sebatas kuku jariku.
Atau dengan sangat terpaksa.
Aku akan membunuh.
Jika aku seorang penakut.
Aku tidak akan menjadi raja bagi rakyatku.
Segeralah berlutut.
Di hadapanku. Jadilah pengikutku. Atau
Kau akan mati di tanganku. Aku dilahirkan.
Bukan menjadi penakut, kurang.
Aku akan menangkapmu.
atau kau akan mati di tanganku
Aku akan menangkapmu.
aku dilahirkan bukan menjadi penakut kuranda geni
aku dilahirkan bukan menjadi penakut kuranda geni

aku seorang penakut

Nyawa kalian akan kuhabisi dengan tanganku sendiri.
Aku adalah Raja Barukan.
Kau boleh saja mengangkat dirimu sebagai raja.
Saat ini Kuranda Geni.
Tapi sesaat setelah Pajajaran digulingkan.
Kau akan.
Dan tahta itu.
Akan menjadi milikku.
Aku tidak mau.
Aku tidak akan menjadi seorang pemberontak.
Aku lebih baik.
Daripada aku mengkhianati tanah air.
Hianati Pajajaran dan bangsaku sendiri.
Aku tidak mau.
Aku bikin perhitungan.
kau tidak akan menjadi seorang raja pajacaran
Aku
Anakku Kuranda Geni.
Tidak akan terkalahkan.
Karena dia sebentar lagi akan menjadi
Mereka mengantarkan nyawa mereka sendiri.
Tapi aku akan mampu mengalahkannya.
Mohon ampun, Ayahanda.
Aku merasa terhina, Ayahanda.
Terhina bagaimana maksudmu?
Aku merasa terhina, Ayahanda.
Karena sikap para penduduk terhadap diriku.
Putraku, jika kau ingin terlihat layak, kau harus bisa bersikap bijaksana.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Aku hanya ingin menyampaikan.
Kalau rakyat Pajajaran.
Ingin menyampaikan pendapat.
Mereka, Ayahanda Prabu.
Rai tidak perlu berkecil hati.
Menghadapi mereka jangan dalam kekerasan.
Jangan sok bijak kau, Kian Santang.
Untuk membuktikan siapa yang paling layak menjadi putra mahkota.
Aku meminta kepada Ayahanda.
Untuk membuat pertandingan.
Antara aku dan Raka Kian Santang.
Akan membuktikan bahwa aku layak menjadi putra mahkota.
Apa yang sudah terjadi?
Telah terjadi pemberontakan beberapa kerajaan kecil di pinggiran Pajajaran.
Mereka telah menyatakan perlawanan dan memisahkan diri dari Pajajaran.
Bahkan mereka juga sudah mempersiapkan pasukan begitu banyak, Gusti.